Selamat siang, tiga wahana di kawasan Taman Mini Indonesia Indah menunggak pajak bumi dan bangunan pedesaan dan perkotaan atau PBB P2.
Tiga wahana tersebut adalah Skylift atau kereta gantung, Snow Bay, dan Hotel Desa Wisata.
Ketiganya diketahui dikelola oleh pihak ketiga. Pihak pengelola Taman Mini hingga saat ini masih menghitung berapa total pajak yang tertunggak.
Untuk wahana Snow Bay saja, pajaknya diperkirakan mencapai 800 juta rupiah.
Ketiga wahana telah dipasang plang bertuliskan objek pajak belum melunasi pajak daerah pada Rabu pagi.
Pemasangan plang berdasarkan keterlambatan pembayaran yang jatuh tempo 14 September lalu.
Tiga wahana di Taman Mini Indonesia Indah, yaitu Snow Bay, Kereta Gantung, serta Desa Wisata menunggak pajak Rabu kemarin.
Pun pemerintah Kota Jakarta Timur memasang pelang serta spanduk peringatan di tiga wahana itu.
Pelang penunggakan pajak ini dipasang pemerintah Kota Jakarta Timur depan wahana Snow Bay yang ada di Taman Mini Indonesia Indah.
Tak hanya di satu wahana, Pemkot juga memasang peringatan yang sama di dua wahana lain, yaitu wahana desa wisata dan kereta gantung.
Tak cukup dengan plang, Pemkot juga memasang spanduk berisi peringatan yang sama.
Menurut Wali Kota Jakarta Timur, tunggakan pajak wahana di TMII mencapai total lebih dari 1 miliar rupiah.
Untuk wahana Snow Bay, tunggakan mencapai sekitar 800 juta rupiah.
Tentunya hal ini memang sesuai mekanisme kita lakukan dalam rangka efek jera mereka supaya mereka memenuhi kewajiban untuk bayar pajak.
Hari ini ada 3 titik di Taman Mini, Snow Bay, Skyland dengan desa wisata. Kita akan lakukan hal yang sama.
Selanjutnya nanti dari pihak.
Pajak akan bekerja dengan KPK.
Dalam rangka penagihan aktif.
Pengelola Taman Mini Indonesia Indah menyayangkan pemasangan plang dan spanduk oleh Pemkot Jakarta Timur.
Pengelola menegaskan pihaknya akan memenuhi kewajiban sesuai ketentuan.
Namun, diakui pengelola, pembayaran pajak terkendala proses negosiasi yang tengah berjalan.
Pengelola kecewa pemasangan plang terjadi saat proses negosiasi berjalan.
Pengelola menyebut TMII tak akan mangkir dari pajak.
Karena TMII merupakan aset pemerintah yang berada di bawah Sekretariat Negara.
Kita ketahui bersama bahwa Taman Mini adalah aset negara.
Di dalam aset negara tentunya proses segala sesuatu yang berhubungan dengan pajak melalui juga negara.
Taman Mini ini kebetulan di bawah Seknek.
Dan kebetulan sekarang baru tahap negosiasi antara Seknek dengan pemerintah DKI.
Belum deal. Dan proses ini sebenarnya sudah memakan waktu cukup lama.
tidak mungkin taman mini indonesia indah tidak akan membayar pajak
Pasti tamannya akan membayar pajak.
Pasti akan bayar.
Dan itu akan kita lakukan.
Selain di kawasan TMII, Pemkot Jakarta Timur total telah memasang peringatan yang sama di 150 titik objek pajak yang berbeda dengan potensi penerimaan mencapai 43 miliar rupiah.
Untuk mengetahui informasi lebih lanjut mengenai tunggakan pajak sejumlah wahana di Taman Mini Indonesia Indah, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Di kawasan TMII Jakarta Timur. Mumtazah, tadi kita melihat bagaimana proses pemasangan pelang dan peringatan yang dilakukan kemarin.
Bahkan Wali Kota Jakarta Timur juga hadir di lokasi.
Lalu bagaimana operasional tiga wahana ini hari ini?
Selamat siang, Elvira.
Untuk hingga saat ini memang ketiga wahana yang telah dipasangkan pelang ataupun stiker yang menunjukkan objek pajak ini belum membayar melunasi pajak daerah masih beroperasi hingga saat ini.
Kalau Anda lihat di belakang saya saat ini.
Ada di salah satu wahana yang dipasangkan pelang objek pajak belum melunasi pajak daerah, yakni Snow Bay.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini ada sejumlah pengunjung yang berada di sini, operasionalnya sama seperti biasa, tidak ada yang berubah.
Dan ini juga merupakan harapan dari pihak pengelola Taman Mini Indonesia Indah bahwa walaupun adanya pemasangan plang dan juga stiker, ini tetap tidak akan kemudian menghentikan operasional ketiga wahana tersebut.
Karena ketiga wahana ini adalah wahana-wahana.
Yang memberikan pemasukan juga kepada pihak Taman Mini Indonesia Indah.
Saya juga melihat untuk yang skylift ataupun kereta gantung pun saya lihat ini juga masih beroperasi.
Elvira, hingga siang hari ini saya lihat juga ada kereta-kereta gantung yang masih berlalu lalang begitu.
Sedangkan untuk hotel desa wisata hingga saat ini juga masih dibuka untuk operasional secara normal.
Saya melihat mereka masih menerima tamu seperti biasa.
Karena memang harapan dari pihak pengelola Taman Mini Indonesia Indah.
Mereka dengan membuka operasional seperti ini bisa mendapatkan pemasukan yang sehari-hari mereka dapatkan.
Dengan demikian mereka kemudian dapat melunasi pajak daerah yang dikatakan memang hingga saat ini masih menunggak.
Memang dari pihak Taman Mini Indonesia, Elvira, masih belum menjelaskan secara spesifik sebenarnya mengapa adanya penunggakan ini begitu.
Dari pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta, terutamanya dari pemerintah Kota Jakarta Timur, mengatakan bahwa memang ini sudah jatuh tempo.
Kalau kita lihat dari tanggal jatuh tempohnya ini seharusnya pada tanggal 14 September 2018, itu berarti sudah lebih dari satu bulan.
Namun dari pihak pengelola Taman Mini Indonesia Indah, Elvira, mengatakan bahwa memang sosialisasinya ini masih belum dilakukan dengan baik.
Hanya ada himbauan-himbauan untuk membayar.
Lalu bahkan hingga pada hari Rabu kemarin pada saat dipasangkan pelang dan juga stiker di tiga wahana ini, sebenarnya masih ada perbincangan antara pengelola Taman Mini Indonesia Indah bersama dengan pemerintah pusat yakni Setneg.
Sebagai pengelola utama dari Taman Mini Indonesia Indah.

Pajak sendiri juga untuk kemudian menegosiasikan kapan tempo yang dapat mereka dapatkan untuk membayarkan pajak ini.
Dan juga terkait dengan apakah ada keringanan yang mungkin dapat mereka dapatkan begitu.
Namun hingga saat ini memang dari pihak pengelola Taman Mini Indonesia ini tidak merincikan secara spesifik sebenarnya apa alasan utamanya mengapa adanya keterlambatan pembayaran.
Namun dari pihak Taman Mini sendiri mengatakan bahwa sebenarnya ini bukan keterlambatan pembayaran.
Ini hanya adalah miskomunikasi saja.
Bahwa memang mereka memiliki iktikat baik untuk membayar.
Dan berharap bahwa sebenarnya tidak perlu adanya pemasangan pelang dan juga stiker seperti ini.
Karena pada akhirnya pada bulan Desember 2018 mereka pun akan membayarkan.
Sehingga memang dengan ada pemasangan pelang dan juga stiker ini tidak akan menghambat operasional dari ketiga wahana yang dipasangkan stiker dan juga pelang, Elvira. Ya.
Mumtazah, tadi disampaikan bahwa saat ini sebenarnya masih terus berlanjut proses negosiasi.
Melibatkan pihak pengelola Taman Mini Indonesia Indah.
Kemudian pihak dari Jakarta Timur.
Kemudian dari Setnek.
Apakah sudah ada komentar dari Setneg sejauh ini mengenai pemasangan pelang yang dilakukan di tiga wahana ini?
Dari pihak pengelola sendiri mengatakan mereka cukup kecewa, Elvira, adanya pemasangan plang ataupun stiker objek pajak belum melunasi pajak daerah ini.
Karena mereka merasa bahwa dengan adanya pemasangan stiker dan juga pemasangan pelang ini cukup merusak citra mereka.
Sebagai partner yang mereka katakan partner bagi pemerintah provinsi dan juga pemerintah Kota Jakarta Timur terutamanya.
Begitu, karena mereka sama-sama dari kalangan yang sama, mereka berharap sebetulnya ini dapat diselesaikan dengan baik-baik dengan negosiasi yang dilakukan secara bersama-sama tanpa adanya pemasangan seperti ini.
Karena mereka merasakan bahwa mereka tetap akan membayarkan pajak yang kemudian mereka harus wajib bayarkan begitu kepada pemerintah.
Namun kemudian dari pihak pemerintah Kota Jakarta Timur.
Mereka menginginkan bahwa memang para objek pajak, para pemilik objek-objek pajak ini mematuhi peraturan daerah yang ada.
Bahwa memang pada saat jatuh tempohnya pada tanggal 14 September itu artinya mereka harus mematuhi adanya tanggal jatuh tempo tersebut.
Dan sama seperti yang lainnya, mereka akan menjadikan contoh bahwa memang siapa pun mereka PBB P2 ini harus dibayarkan tepat pada waktunya.
Karena hingga saat ini Elvira, pada hingga September memang penerimaan pemerintah Provinsi DKI Jakarta terkait dengan pajak.
Sedangkan PBB P2 ini memang diperlukan juga untuk pembiayaan sejumlah hal oleh pemerintah provinsi dan juga pemerintah kota.
Misalnya untuk pembayaran pelayanan kesehatan masyarakat, pelayanan pendidikan, dan juga lain sebagainya.
Jadi memang pemasukan ini sangat diperlukan dan memang untuk mendorong objek-objek pajak lainnya.
Untuk kemudian bisa lebih aware lagi terhadap adanya tempo pelunasan pajak dan juga lebih taat lagi terhadap pembayaran pajak.
Yang menjadi pemasukan.
Salah satu pemasukan utama bagi pemerintah kota dan juga pemerintah provinsi, Elvira.
Baik, Mumtazah Catra Diningrat langsung dari kawasan Jakarta Timur.